Dua remaja perempuan yang diketemukan.
Mati bunuh diri 3 hari lalu.
tepatnya sembilan juli seribu sembilan ratus tujuh puluh enam
Diduga kuat akibat kekerasan seksual.
Oleh ayah kandung mereka sendiri.
Dari tadi tuh penyiar nyebutin.
Ini kan tahun
TV-nya rusak lagi.
Duh, maklum lah.
Kan di desa udah lama.
Ntar kalau mau istirahat.
Di atas ada kamar kosong ya.
supaya banyak masyarakat